Talenta-talenta esports di tanah air akan bertarung untuk menjadi yang terbaik di kejuaraan olahraga elektronik Piala Presiden Esports 2022.
Pada tahun kelima penyelenggaraannya, turnamen e-sports non-developer terbesar di tanah air ini menargetkan diikuti lebih dari 50.000 peserta dari seluruh Indonesia.
Berbeda dengan penyelenggaraan pada tahun-tahun sebelumnya, Piala Presiden Esports tahun ini akan membuka kompetisi khusus untuk perempuan lewat cabang game Mobile Legends Bang Bang.
Piala Presiden Esports 2023 yang resmi dimulai pertanggal 18 Juli 2023 ini akan memperebutkan total hadiah sebesar 2 miliar rupiah.
Partai puncak atau babak grand final akan berlangsung di Tenis Indoor Stadium GBK Senayan, Jakarta akhir Oktober mendatang.
Nah, selain mempertandingkan game Mobile Legends Bang Bang, turnamen tahun ini juga akan mempertandingkan game buatan lokal ya, namanya Lokapala.
Namun panitia masih membuka kemungkinan untuk mempertandingkan.
Lebih banyak game pada Piala Presiden Esports 2022.
Kita masih terbuka sebenarnya, kita masih menunggu lah.
Karena dari segi timeline tahun ini agak lumayan padat sih, agak lumayan tight.
Jadi kita masih mencoba kick off di bulan Juli ini karena biasanya kita menyelenggarakan itu di bulan Agustus sampai Desember.
Tapi karena tahun ini sangat mepet, kita majukan di bulan Juli dan kita masih diskusi sih dengan beberapa publisher game.
Mudah-mudahan, saya sangat berharap nambah sebenarnya gamenya.
Kita masih diskusi dengan beberapa publisher, baik itu lokal pun asing.
Jadi semakin banyak yang dipertandingkan, kita juga semakin happy sebenarnya.